Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo mengingatkan seluruh pihak terkait bersiap memberikan pelayanan untuk para pemudik di puncak arus balik malam nanti.
Menyusul kebijakan bekerja dari rumah atau work from home yang dikeluarkan Menko PMK, Kapolri mengimbau para pemudik menunda kepulangan tidak serentak malam ini.
Kapolri juga menyebut jika jalur tol penuh, maka jalur arteri akan disiapkan sebagai salah satu jalan memecah kepadatan.
Dan juga dari Dirjen Direktur Jasa Marga mengeluarkan kebijakan untuk memberikan insentif tambahan.
Mudah-mudahan apabila memang tidak harus malam ini.